Si Atem sudah tahu.
Cuma kamu temen yang setia sama saya, Kum.
Kamu masih peduli sama saya.
Saya pulang duluan ya.
Seger atuh, Kang.
Ada rasa apa aja?
Ini teh ada tiga rasa, Kang.
Kangen ada nggak?
Beliau marah pisan, A. Dede cantik. Iya. Dede cantik makin cantik.
Pinter dia nyari hari.
Pas saya nggak ada di rumah.
Pindah ke Sukabumi.
Tapi matanya nggak betah.
Di sana mah gak dikenal orang, A.
Ngerasa gak dihargai.
Padahal kan emak teh bukan siapa-siapa.
Cuma mantan TKW.
Sebenarnya emak juga sering ngomong sih sama Dede.
Kalau emak teh kangen suasana di Cibarengkok dulu.
Emak teh jadi suka.
Sobri kelihatan berubah ya.
Ada kucing.
Lihat kamu bahagia.
Motor saya hilang.
Tuh kan, saya nyesel cerita.
Si Atem sudah tahu.
Cuma kamu temen yang setia sama saya, Kum.
Kamu masih peduli sama saya.
Saya pulang duluan ya.
Ya, terima kasih ya, Mas.
2 hari yang lalu teh.
Dede ketemu sama Kang Hasan.
Kang Sandra juga cerita sama Sobri.
Cuma Dede teh gak sempet ngobrol lama sama Kang Hasan.
Terus Dede juga nggak sempat nanya orang-orang pindah ke mana.
Soalnya dia teh katanya mau narik penumpang lagi.
Jadi mesti buru-buru.
Terus pas sorenya.
Eh, gak balik lagi.
Sebenarnya teh emak suka cerita sama Dedeh.
Kalau emak teh pengen ngumpul sama orang-orang dulu.
Setiap Dede ajakin pindah.
Emak teh selalu nolak.
Dede juga gak ngerti kenapa.
Ya tahu sendiri kan Asobri.
Bukan yang gak mau.
Tapi teh gengsi.
Emak juga jadi suka gampang marah sekarang.
Terus banyak warga yang gak suka sama emak.
Mau bantuin Dedeh nggak?
Ya mau atuh.
Orang-orang dulu buat main ke rumah Dedeh.
Terus suruh bujuk emak.
Biar emak teh bisa pindah ke Ciraos.
Soalnya setiap kali emak inget Cibarengkok.
Emak teh selalu nangis, A.
Mak teh bukan nangisin Cibarengkok yang ketimbun longsor.
Mate suka nangis di masa-masa dia yang masih dianggap dan dihargain sama orang lain, A.
Mas Robri juga terima kasih sama Dede cantik.
Karena Dede Cantik minta tolong sama Sobri.
Berarti Dede cantik masih nganggep Asobri ada.
Aa teh lebih dewasa.
Sobri, Dede jalan dulu ya.
Takut emak teriak-teriak kalau Dede kelamaan.
Nanti emak teh curiga tuh kalau Dede ngerencanain semua ini.
Sekali lagi makasih banyak ya.